Setelah melakukan pencarian sejak Selasa kemarin,
Tim SAR gabungan menemukan bocah 4 tahun yang hanyut.
Dalam aliran Kali Pesanggrahan dalam kondisi tidak bernyawa.
Korban diduga hanyut saat sedang bermain di saluran irigasi saat hujan deras.
Jenazah seorang bocah bernama Muhammad Ibrahim atau yang biasa dipanggil Baim.
Tiba di rumahnya di Jalan Haji Buang, Ulu Jami, Pesanggrahan, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Isak tangis mengiringi kedatangan jenazah korban di rumah duka oleh keluarga.
Tim SAR gabungan yang mengantarkan jenazah mengatakan.
Tubuh korban ditemukan jam 8 pagi di aliran Kali Pesanggerahan sejauh 3 km.
Korban diketahui hilang saat hujan deras mengguyur ibu kota sejak Selasa sore.
Diduga bocah bernama Baim terbawa arus dan masuk ke aliran Kali Pesanggerahan.
Saat bermain hujan bersama teman-temannya.
Tadi jam 8 pagi melakukan pergerakan yang kita lakukan ada dua LCR.
Tapi pada saat kita ingin melakukan kegiatan itu mendapatkan informasi dari rekan kami yang ada di wilayah penemuan.
Kurang lebih 3 km penemuannya dengan kondisi sudah meninggal.